Safari politik para tokoh nasional terus dilakukan menjelang aksi 2 Desember esok hari.
Kali ini giliran Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto menemui Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Pertemuan Setia Novanto dengan Prabowo berlangsung di kediaman Prabowo di Jalan Kertanegara nomor 4.
Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Novanto yang baru satu hari menjabat kembali sebagai Ketua Dewan Perwakilan Rakyat.
Tiba di rumah Prabowo pada Kamis sekitar pukul 17.
Selain membahas soal aksi 2 Desember, Novanto menyebutkan dalam silaturahminya dengan Prabowo.
Akan dibahas berbagai hal seperti perkembangan dinamika politik nasional dan kerjasama DPR dengan pemerintah.
Pak Prabowo dan juga Gerindra dan Partai Golkar yang ideologinya sama, yaitu Pancasila.
Dan juga tentu saya akan bertukar pikiran dalam suasana damai.
Di dalam menghadapi situasi.
Situasi dinamika politik secara nasional untuk mengadakan kebersamaan di antara Gerindra dan juga Partai Golkar.